Gelombang pengungsi asal Sulawesi Tengah terus mengalir ke kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Tercatat hingga hari ini jumlah pengungsi telah mencapai 650 orang.
Dan untuk anak-anak korban gempa yang masih sekolah,
Pemerintah Kota Parepare telah menyiapkan sarana pendidikan kepada mereka.
Serta layanan antarjemput ke sekolah yang dituju.
Wali Kota Parepare HM Taufan Pawe.
Meninjau langsung kondisi pengungsian di beberapa rumah warga yang menjadi tempat pengungsian.
Selain membawakan bantuan makanan dan minuman.
Taufan juga mendengarkan keluh kesah pengungsi.
Pemerintah Kota Parepare telah menyediakan sebuah gedung kosong.
Jika nantinya pengungsi ingin mencari suasana baru.
Pemerintah juga mendata anak-anak korban gempa untuk dimasukkan.
Sementara ke sekolah yang sesuai dengan jenjang pendidikannya masing-masing.
Mereka juga akan diantar jemput di sekolah yang dituju.
Hingga Sabtu siang tercatat jumlah pengungsi asal Sulawesi Tengah di Kota Parepare.
Berjumlah 650 orang.
Jumlah ini diprediksi masih akan terus bertambah.
Yaitu pertama, memantau kondisi kesehatannya.
Kesehatan dalam hal ini termasuk trauma kejiwaan.
Yang kedua, saya memantau dari segi.
Persoalan nutrisi, gizinya harus diperhatikan secara khusus.
Karena mereka sudah menyatu dengan keluarganya di Parepare.
Walaupun sifatnya mengungsi, tetapi Parepare masyarakat.
Wali Kota Parepare, Kota Parepare harus memperhatikan lebih dari itu.